Setelah Irjen Ferdy Sambo ditetapkan sebagai tersangka kasus tewasnya Brigadir Yosua, masih menyisakan berbagai pertanyaan.
Sebelumnya Komnas HAM menyebut tidak ada penyiksaan yang terjadi selama perjalanan dari Magelang menuju Jakarta.
Namun Komnas HAM harus menunggu hasil autopsi ulang untuk menjawab dugaan penyiksaan sesampainya Brigadir Yosua di Jakarta.
Komnas HAM masih terus mendalami kasus tewasnya Brigadir Yosua di rumah dinas mantan Kadiv Propam Polri Irjen Ferdy Sambo.
Hingga kini masih ada beberapa hal yang belum dirampungkan pihak Komnas HAM, yaitu menghimpun keterangan dari istri Ferdy Sambo, Putri Candrawathi.
Dan menunggu hasil autopsi ulang yang akan rampung dalam 1 hingga 2 pekan mendatang. Hari ini saya gembira.
Ketua Komnas HAM Ahmad Taufan Damanik mengakui hasil otopsi ulang akan menjawab dugaan penyiksaan kepada Brigadir Yosua di rumah dinas Irjen Ferdy Sambo.
Sementara untuk pemanggilan Putri Candrawati, Komnas HAM masih terus bernegosiasi agar dapat memanggil Putri Candrawati.
Meskipun Putri sudah dua kali bertemu Komnas Perempuan, Putri Candrawathi masih belum bisa menjawab dan memberikan keterangan apa pun karena masih dalam kondisi trauma. Sedang coba bernegosiasi lagi.